Direktur Jenderal Imigrasi Roni Sompi mengatakan,
Surat pencekalan akan diserahkan ke pihak penyidik KPK.
Apabila kepulangan Harun Masiku ke Indonesia sudah diterima.
Pihak imigrasi juga akan berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri.
Bahkan Interpol sekalipun.
Direktorat Jenderal Imigrasi memberikan pelayanan.
Terhadap setiap kementerian dan lembaga.
Yang berkaitan dengan proses penegakan hukum.
Membutuhkan upaya pencegahan, ya.
Dalam rangka penegakan hukum yang dilakukan oleh pihak KPK.
Penegakan hukum termasuk ada salah satu tersangka.
Dengan inisial FM ya.
Sebelum ditetapkan sebagai tersangka.
Maka kita melihat di perlintasan memang yang bersangkutan.
Ya, sejak tanggal 6 Januari yang lalu.
Oleh karena itu,
Dengan ada permintaan pencegahan.
Maka kita akan mengkoordinasikan.
Kita masukkan di dalam daftar segala.